Kalau gitu Bapak pamit dulunya.
Wawan juga mau ngarit lagi.
Wawan itu orangnya baik.
Oh, baik, Pak.
Ya, mudah mudahan situasi ini akan cepat membaik.
Tapi kalau pengiriman yang ke Saudi.
Oman dan Yaman, nggak ada masalah.
Yoyo, saya harus pergi dulu.
Karena saya harus ke Cihideng untuk menyampaikan berita ini.
Kang Sobri sekarang di bawah pengawasan saya.
Kalau ada apa-apa.
Dulu saya juga seperti itu.
Dunia sekolah berbeda dengan dunia pekerjaan.
Apa yang kita dapat di sekolah.
Kadang berbeda dengan apa yang kita temukan di pekerjaan.
Lama-lama juga Kang Sobri bisa.
Jadi tenang aja ya.
Ini apa yang saya kerjain, Pak?
Bisa dimulai dengan membentuk RT RW.
Kang Sobri bisa mencari masukan dari mereka.
Tentang apa yang bisa kita kembangkan untuk Ciraos.
Ada yang mau ditanyain lagi?
Sudah cukup, Pak.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Saya teh tahu.
Kalau emak pengen kita deket.
Tapi saya juga tahu.
Kalau Dede teh nggak mau.
Dede teh nggak usah khawatir.
Nanti biar saya yang akan mencari alasan untuk menjauhi Dede.
Senyum Dede teh indah sekali.
Saya nggak mau memiliki seseorang yang hatinya sudah dimiliki oleh orang lain.
Walaupun hanya beberapa hari.
Saya teh bangga sekali sama Dede.
Makasih, Kang Uci.
Nanti biar saya yang bilang sama emak.
Kalau Dede tuh lagi sama saya.
Makasih pisan, Kang Uci.
Dede juga senang bisa kenalan sama orang sebaik Kang Uci.
Kalau begitu, Kang Uci permisi dulu.
Capek ah, Mams.
Ya ampun Tut, baru beberes begini aja udah capek.
Gimana kalau kamu disuruh ke kebun sama ke sawah?
Ih, lebay. Kok pakai bawa-bawa segala kebun sama sawah sih?
lagian mam saya gak punya kebon

mama mama dulu punya sawah waktu kecil di desa cibarengkok
Mama dulu punya sawah waktu kecil di desa Cibarengkok.
Sama kayak desa-desa yang lain.
Ibunya bantu-bantu, ngurus rumah, ngurus anak.
Abis itu sawah sama kebon pada dijualin.
Ada yang jadi pabrik, perumahan, gudang.
Abis itu banyak deh perempuan-perempuan yang kerja ke luar negeri.
Jadinya laki-lakinya pada jadi pengangguran.
Tapi di situ udah jadi budaya tuh.
Nah, Mama mau bawa budaya itu ke desa Cipicung sama Cibatu.
Budaya apa, Mang?
Ya itu tadi tuh.
Kalau perempuan gak berangkat ke luar negeri, dia jadi malu.
Kalau laki-laki kerja, dia juga malu, jadinya aib.
Terus gimana caranya Mams mau bawa budaya ke desa Cipicung sama Cibatu?
Kita tinggal rubah pola pikirnya.
Cuma perlu satu contoh orang sukses.
Abis itu yang lain akan mengikuti.
Ya udah Mams, kalau gitu aku aja yang jadi contoh jadi orang sukses.
Iya, Pak. Tanah ini teh sudah ada yang nawar, tapi Wawan teh masih bingung.
Karena tanah ini masih peninggalan orang tua Wawan.
Katanya mau dibikin gudang, supermarket juga pabrik, Pak.
Tapi kenapa nggak dijual aja? Kan harganya bagus.
Kalau Wawan jual, Wawan teh bakalan hidup seperti warga lainnya yang tidak punya tanah.
Istri Wawan bakalan kerja di pabrik sama konveksi.
Sedangkan Wawan bakalan nganggur nanti di rumah.
Kan memang budaya orang sini itu mah.
Pokoknya Wawan teh tidak mau hidup seperti itu.
Pak Maos, Wawan. Ceu Ida. Ceu Iya, damang. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mau ke mana atuh?
Mau ke rumah.
Maeros, Wan.
Wan, pisangnya udah ada yang bisa dipanen.
Belum, Cek. Sebentar lagi.
Kalau ada, saya mau ya.
Iya, insya Allah nanti Wawan kabarin ya kalau sudah panen semuanya ya.
Ya udah atuan.
Wan, kalau gitu Bapak pamit dulunya.
Ya, Wawan juga mau ngarit lagi.
Wawan itu orangnya baik, ganteng. Saya mau jodohin sama si Dede.
Siapa tahu Dede suka sama Wawan.
Sepertinya Dede gak suka sama Uci.
Tapi suka gak ya sama Wawan?
Si Wawan teh memang anak yang baik.
Iya, nggak seperti suami-suami kita yang pengangguran.
Iya. Nggak mau garap sawah, berharap sawah ada yang dibeli sama orang.
Iya, si Wawan sawahnya udah ditawar sama pengusaha, tapi dia tetap nggak mau jual.
Atau kapan kita kenalkan si Wawan sama si Dede?
Kita tanya emak dulu, dia setuju apa enggak?
Cabenya seons sabaraha?
Yang merah apa yang rawit?
Kalau yang merah mah sudah turun sedikit, jadi 7.000 satu on.
Tapi kalau yang rawit mah masih mahal.
Kok cabe nggak turun-turun harganya, Mang?
Jadi susah ngaturnya untuk uang belanja, tidak bisa bernafas.
Apa-apa kita masak harus menghindarkan cabai.
Saya juga nggak ngerti kenapa harga cabai bisa naik, bisa mahal.
Kadang-kadang sayuran juga mahal. Padahal kita teh banyak sawah ya.
Kebun-kebun sayuran banyak ya.
Ya itu dia, banyak dijualin, dijadiin perumahan, dijadiin mall, dijadiin macem-macem, pabrik segala macem.
Makanya suka banjir juga.
Kita kan lagi ngomongin harga cabai, Kum. Kenapa jadi ngomongin sawah sama mall?
Masih pada ngomongin soal harga cabai?
Kok tidak ada toleransinya sih?
Dengar ya, Ceng. Kalau harga sayur itu murah, petani juga susah.
Kalau petani susah, penjual sayur juga ikutan susah.
Bengek bapak ini kapan sembuhnya?
Mau apaan sih, Dang? Kamu teh sok tau bener sih.
Loh, kok sok tahu? Sekarang saya mau tanya ya.
Kamu ini beli kangkung tiap hari, itu doyan atau karena paling murah?
Dang, saya teh beli kangkung tiap hari bukan karena murah.
Karena khasiatnya. Ini teh bisa bikin pinter, tahu nggak?
Sekarang kalau khasiatnya bikin pinter, berarti kelinci-kelinci sekarang bisa pada ngomong dong.
Kang Dadang, mestinya minimarket makin banyak ya.
Kalau minimarket makin banyak itu.
Pasar berarti banyak dan harga cabai makin murah.
Kok Idoi bisa tahu minimarket?
Kayak pernah belanja di minimarket aja.
Emangnya nggak boleh?
Mang, jadi berapa, Mang?
masa segitu tujuh
biasanya juga tiga satu ini
Sama ini.
Tahu.